Sebuah sepeda motor di Kabupaten Klaten, Jawa Tengah sudah terparkir di tepi jalan raya 6 tahun lamanya.
Dan uniknya sepeda motor ini masih dalam kondisi utuh meski tidak dikunci.
Sepeda motor ini bukanlah sebuah tugu peringatan lalu lintas yang biasanya dipajang di sisi jalan raya.
Sepeda motor ini adalah milik seorang warga asal Karanganom, Kabupaten Klaten yang sudah terparkir 6 tahun lamanya di tepi Jalan Raya Simpang 3 Karanganom.
Meski tidak pernah dikunci, sepeda motor jenis matic yang sudah terkelilingi rumput liar ini masih berdiri utuh di tempatnya.
Rupanya motor milik Puryantos ini sengaja diparkir sebagai penanda bahwa ia pernah berjualan onderdil bekas di lokasi tersebut.
Ya, untuk
Kenangan untuk dulu ya jualan rosok.
Sudah berapa lama ditinggalkan di situ, Pak, motor?
Ya, kira-kira 6 tahun.
Itu masih nyala atau gimana, Pak?
Masih nyala kalau di servis kasih minyak bisa.
Dibangun BJ Mart itu, terus disuruh pindah semuanya. Gitu loh.
Maka itu ditinggal di situ untuk itu.
Untuk ciri Pak Yanto di sini, terus dari pindah ke situ selatan itu.
Puryantos kini menempati lapak baru setelah tempat usahanya dulu berubah menjadi perumahan.
Bagus Adi, Klaten, Jawa Tengah.